Kepolisian menyegel kantor Ketua Umum Persatuan Artis Film Indonesia.
Yang berada di Gedung Pusat Perfilman Kuningan, Jakarta Selatan.
Penyegelan berkaitan dengan kasus yang menimpa Ketua Umumnya Gatot Brajamusti.
Yang tertangkap tangan menggunakan sabu-sabu.
Kantor Parfi yang berada di gedung Pusat Perfilman Usmar Ismail, Kuningan, Jakarta Selatan.
Disegel oleh aparat kepolisian.
Penyegelan dilakukan pada ruangan ketua umum mereka yang berada di lantai 4 gedung tersebut.